Saudara, video pedagang martabak yang diduga dipalak oleh anggota Dishub Kota Medan viral di media sosial.
Pedagang mengaku ia kena razia penertiban oleh Dishub lantaran tidak memberikan petugas martabak.
Makanya Bapak keluarin surat ini.
Nah, Bapak ini, Bapak tugas kalau mau minta makan kita kasih.
Buka dulu. Buka, buka, buka nama Bapak, buka.
Bapak minta martabak nggak dikasih 45.
Gara-gara minta martabak nggak dikasih, kita dilarang jualan.
Kami jualan di sini tidak melanggar jam kerja.
Dalam video ini, saudara, pedagang mengaku ia kena razia petugas Dishub.
Karena tidak memberikan martabak dagangannya kepada petugas Dishub yang tengah berpatroli.
Pedagang mengaku saat sedang berjualan,
Ia didatangi seorang.
Juru parkir yang disuruh oleh petugas Dishub untuk meminta martabak.
Petugas Dishub pun akhirnya memberikan surat penertiban. Nggak dikasih, makanya Bapak keluarin surat ini. Nah.
Bapak ini, Bapak tugas kalau mau minta makan kita kasih.
Terus saya pun ada berkata, Bapak jangan begitu caranya.
Jangan seperti preman, Bapak seorang dinas dan berpakaian dinas.
Nah, jadi kalau untuk bukti video.
Si jukir ini minta martabak dan sebagainya itu.
Tapi mungkin bukti yang untuk itu bisa nantinya saya lampirkan.
Kadis Perhubungan Medan membantah jika anggotanya meminta sejumlah martabak kepada pedagang.
Ia menjelaskan dalam video itu petugas sedang melakukan sosialisasi.
Dan menempelkan stiker larangan parkir di trotoar.
Merasa nama baiknya dicemarkan oleh
Rekam video, anggota Dishub pun sudah membuat laporan ke Polrestabes Medan.
Personil memberikan surat himbauan dan meletakkan selebaran di kaca mobil.
Tapi entah bagaimana oleh yang bersangkutan.
Saya juga nggak pasti itu apakah penjual martabaknya atau orang lain.
Tapi ada yang memvideokan seolah-olah itu.
Karena anggota kita.
Minta martabak karena tidak diberi, baru melakukan penertiban. Jadi
Merasa namanya tercemarkan, pada tadi malam sudah membuat pengaduan secara resmi ke Polrestabes Medan.